Berbicara mengenai sosok penggabungannya Prabowo dan Sandi, kira-kira duet ini akan menawarkan apa sih kepada masyarakat?
Kita fokus di bidang ekonomi, sisi Pak Prabowo akan berfokus dan berprioritas untuk membangun pemerintahan yang kuat.
Ini yang diferensiasi yang jelas. Kita pemerintahannya akan kuat, kepentingannya adalah kepentingan rakyat.
Pola kepemimpinannya adalah kepemimpinan yang tegas, prioritasnya adalah ekonomi, tapi ekonomi yang real.
Yang konkret yang bisa dipegang oleh masyarakat, yaitu lapangan pekerjaan dan stabilitas harga-harga.
Lapangan pekerjaan sudah menjadi keluhan bagi seluruh masyarakat Indonesia, baik kaum muda maupun juga yang sekarang di kaum pekerja.
Bahwa lapangan kerja semakin susah didapat, kesempatan kerja semakin sulit didapatkan.
Kedua adalah emak-emak, ibu-ibu. Ini banyak emak-emak juga di kolam renang ini.
Tadi sudah sampaikan juga.
Kepada saya bahwa harga-harga sangat tidak stabil, harga-harga memberatkan dan membebani belanja mereka.
Nah, ini yang menjadi fokus utama dari pasangan Prabowo Sandi.
Kita ingin mempercepat pembangunan. Pembangunan yang sekarang sudah berlangsung 4 tahun, kita syukuri dan yang baik akan kita teruskan.
Yang tidak baik akan kita perbaiki dan kita akan mempercepat pembangunan dengan pemerintahan yang bersih.
Berbicara mengenai ekonomi kan kemarin tepatnya juga.
Dolar ini kan meroket.
Kalau dari Sandiaga dan juga Prabowo menanggapi hal ini seperti apa?
Kita sangat-sangat khawatir, sangat-sangat prihatin, dan kita inginkan semua pihak meningkatkan kewaspadaannya.
Semua pihak berpikir secara strategis untuk menyikapi dan memastikan bahwa lapangan pekerjaan tidak akan terganggu dengan gejolak rupiah dan US dollar ini.
Dan juga harga-harga tidak melambung tinggi dan berfluktuasi.
Jadi kami mengingatkan pemerintah 4 tahun yang lalu sudah Pak Prabowo sampaikan bahwa struktur ekonomi kita belum terreformasi.
Dan banyak sekali kebocoran di beberapa sektor yang belum bisa disolusikan.
US dollar dan rupiahnya rentan sama seperti emerging markets yang lain.
Padahal kita tidak pungkiri bahwa negara kita negara yang subur, penuh dengan energi, penuh dengan sumber pangan.
Tapi ada paradoks di sini bahwa negeri yang begitu subur masih mengimpor bahan pangan, negeri yang subur masih mengimpor energinya.
Nah, ini yang menurut saya salah satu yang perlu kita garis bawahi agar lapangan pekerjaan.
Tetap terjaga dalam krisis ini, jangan sampai terjadi PHK.
Dan yang menjadi suara ekonomi itu Prabowo Sandi.
Yang pertama kali mengatakan bahwa ini adalah referendum tentang ekonomi itu adalah Prabowo Sandi.
Yang paling pertama menyatakan prioritas utama kita adalah ekonomi.
Kenapa Pak Prabowo menunjuk saya?
Itu salah satunya karena dilandasi pemikiran bahwa ekonomi menjadi isu utama daripada Pilpres ini.
Harga-harga emak-emak ini semakin tidak terbendung lagi.
Di seluruh wilayah Indonesia sudah mengutarakan berat hidup sekarang.
Jadi yang ini yang kita harapkan juga nanti insya Allah dalam diskursus menuju Pilpres ini kita akan mampu memenangkan hati dan pikiran rakyat Indonesia.
Prabowo Sandi ini kan selalu mengagungkan emak-emak gitu ya Pak ya. Oh.
Apa yang akan dilakukan dengan emak-emak Indonesia ini dan apa pengalaman lucu sih dengan mama ini? Kenapa harus ada
Kemarin ada permak body ya kemarin.
Ada permak body.
Saya bilang, apaan ini Permak Body gitu, bawa-bawa Permak Body.
Persatuan Emak-emak Penggemar Bowo Sandi.
Terus ada pepes. Apa ini pepes?
Ini partai emak-emak Prabowo Sandi gitu loh.
Dan ada banyak lagi lah yang sudah dideklarasikan di beberapa wilayah minta dikunjungi gitu.
Mereka tiba-tiba kayak kesetrum gitu loh, karena selama ini aspirasinya nggak didengarkan.
Dan mereka, saya bisa bedakan.
Mana mereka yang genuine, mana yang betul-betul orang aktivis, mana yang memang sehari-harinya ke pasar.
Tapi terus merasa aspirasinya itu patut didengarkan oleh elit-elit pemimpin kita.
Dan saya sama Pak Prabowo ngerasa nyambung sekali dengan emak-emak.
Mereka sangat-sangat memiliki hal yang orisinil sekali.
Dan mereka ingin satu perbaikan.
Satu arah perbaikan.
Ya, pembangunan mereka juga merasakan dan kita perlu apresiasi.
Tapi pada intinya mereka menginginkan satu perbaikan agar harga-harga bahan pokok itu terjangkau untuk mereka.
Saya ketemu Ibu Hafsah di Koja.
Empat anaknya, empat-empatnya nganggur gitu sekarang.
Susah mencari pekerjaan.
Ibu Lia kemarin di Pekanbaru, di Pasar Cipuan.
Pak Sandi.
Pak Sandi katanya.
Ini saya marah, berantem sama suami katanya.
Kenapa berantem sama suami, Bu?
Kasih 100 ribu cuma dapat cabai sama bawang.
Jadi ya seperti ungkapan-ungkapan seperti itu yang betul-betul genuine ya menurut saya yang perlu kita berikan solusi.
Dan pemerintah harus hadir untuk memberikan solusi kepada mereka.
Masih berbicara mengenai polarisasi.
Banyak yang menilai bahwa kemenangannya Anda bersama Pak Anies itu juga berkat.

212. Tanggapannya Bapak dengan tanggapan ini?
Tentunya banyak sekali yang.
Kemarin ini ada riset terbaru.
Dan ini memperkuat tesis kita bahwa
Alhamdulillah Allah memberikan amanah kepada Pak Anies dan saya.
Di 2017 itu karena kami bisa memberikan pemahaman dan penekanan kepada program yang bisa dimengerti oleh masyarakat.
Yaitu program-program mengenai pendidikan yang tuntas berkualitas.
Pak Anies, mantan Menteri Pendidikan, salah satu isu utama di DKI yaitu adalah angka partisipasi murni mengenai pendidikan.
Kami juga bisa menyelesaikan isu yang urban middle poor ya.
Jadi segmen kelas menengah, menengah ke bawah di settlement-settlement yang urban ini melihat bahwa kita punya tawaran ekonomi.
Yang bisa meningkatkan penghidupan mereka.
OKOC salah satunya, kartu Jakarta Pintar Plus, KJP Plus, KJS Plus, dan lain sebagainya.
Dan terakhir, harga-harga.
Kita terus dari pertama bicara mengenai stabilitas harga-harga dan itu sudah kita buktikan.
Nah, memang kalau kita lihat harapan kita ke depan, kita akan fokus kepada gagasan-gagasan.
Jangan kepada identitas.
Kita mengerti bahwa bangsa ini sangat beragam.
Bhinneka Tunggal Ika, kita harus hargai perbedaan dan keberagaman kita.
Dan kita harus percaya bahwa kita kuat kalau kita bersatu.
Jadi unity in diversity itu betul-betul terjadi di Indonesia dan sudah terbuktikan berpuluh-puluh tahun.
Tahun kita merdeka, itu menjadi aset kita.
Pak, ini ada pertanyaan, 4 pertanyaan aja.
Saya akan memberikan.
Dua opsi, Bapak meminta pilih salah satu dari dua itu.
Dua opsi ya, Pak. Jadi Bapak cukup pilih salah satu aja.
Tebak-tebak buah manggis.
Lari. Lari?
Susah banget. Basket hidup saya, tapi lari, I can do it myself, lari deh. So lari.
Lari. Pengusaha atau politisi?
Emak-emak atau milenial? Milenial.
Atau emak-emak? Per hari ini emak-emak.
Per hari ini mau. Oke. Terakhir ya Pak, Jokowi atau Prabowo?
Oh iya, itu nggak pakai mikir itu.
Enggak mereka mikirnya.
Nggak pakai mikir.
terima kasih pak sandiaga sudah bersama sama
Makasih. Salam sama Vito.
Kita harap Pilpres ini sejuk, damai, dan seru banget.
Jadi juga millennials yang satu dari tiga pemilih kan millennials.
Kalau nggak hati-hati, kalau kita bosenin, kita saling serang menyerang, kita nggak bikin ini atraktif, kita nggak bikin ini viral dan seru, mereka nggak akan terlibat dalam proses ini.
Terima kasih, Sandiaga Uno. Terima kasih.
Itu dia mengenai adu visi, misi, dan juga strategi tentu akan menjadi bagian yang paling penting dari 8 bulan ke depan.
Yang tentunya akan memberikan suatu proses pendewasaan dalam berpolitik dan berdemokrasi.
Tapi yang paling penting ialah harapannya mampu menjaga Pancasila dan keutuhan sang NKRI. Noras Pasia, Jakarta.